Nah, di sela-sela rangkaian peringatan Hari Kemerdekaan RI ke-78 di halaman Istana Merdeka Jakarta pada Kamis pagi,
Menteri PUPR Basuki Hadimuljono kembali tertangkap kamera sedang bertingkah lucu.
Berada di bangku khusus bersama menteri-menteri lainnya, Basuki yang berada di samping Menteri BUMN Erick Thohir terlihat penasaran.
Dengan pakaian adat yang digunakan oleh menteri yang juga ketua umum PSSI tersebut.
Dengan spontan, Menteri PUPR Basuki Hadimuljono pun membuka bagian bawah kancing baju Erick Thohir.
Dengan ekspresi naturalnya, seketika adegan itu pun viral di jagat sosial media. Pinggangnya Pak Erick Thohir itu sebenarnya apa yang dilakuin sih Pak Bas? Enggak, itu kan saya bilang ini baju apa? Budi Utomo katanya kan. Kan pakai jas, tapi saya mau lihat.
Berapa ini beniknya? Ternyata cuma satu, jadi ini memang model benik Budi Utomo.
Jadi saya bukan Jawa, tapi baju Budi Utomo 19.